Di sekitar sini sih harusnya, Pak.
Ya, seingat saya di sekitar sini, Pak.
Kalau ibu bukan pelakunya.
Astaga, ternyata ada rekaman pas aku di rumah hari itu.
Tapi saya pelakunya, Pak.
Pelakunya itu saya.
Saya yang sudah membunuh Roy.
Bagaimana dengan bukti rekaman ini, Bu?
Bu Sarah bilang.
Kalau Ibu Elsa tidak berada di rumah, tapi justru Bu Sarah yang berada di rumah saat kejadian.
Temannya Elsa itu, temannya Elsa memang datang ke rumah, Pak.
Tapi Elsa nggak mau menemui orang-orang.
Jadi makanya saya bohong. Saya bilang kalau Elsa nggak ada di rumah.
Dan setelah dia pergi, saya langsung buru-buru ke rumah Nino.
Dan saya yang melakukan.
Ma, tolong jujur, Ma.
Ma, aku mohon sama kamu, tolong jujur, Ma.
Ini demi kebaikan kamu, demi kebaikan Elsa.
Demi kebaikan kita semua, tolong.
Aku minta.
Please, please Ma, tolong jujur, Ma.
Kerjasamanya dong, Ma.
Ini untuk kebaikan kita semua kok.
Mama gak kasihan sama aku?
Mama juga gak kasihan.
Elsa akan terus tersiksa.
Mau sampai kapan mama kayak gini terus?
Mau sampai kapan mama ada di sini?
Kamu kenapa bisa kasih bukti itu ke dia?
kalian kenal gimana
Kayaknya nggak penting soal itu.
Yang terpenting buktinya udah sampai ke tangan polisi.
saya bicara dengan katherine bukan dengan anda
Jadi waktu itu aku sama Kak Angga sempat ngobrol-ngobrol di kafe.
Terus pulang dari kafe kita pisah.
Aku naik taksi, ada trouble sama taksinya.
Sampai akhirnya aku harus turun pinggir jalan.
Ya udah pas lagi nungguin taksinya, tiba-tiba mobil Nino datang.
Terus dia bilang sama aku kalau.
Dia denger semuanya yang tadi aku omongin sama Kak Angga.
Masalah pembunuhan Roy, Bu Sarah.
Sampai seberapa yakinnya aku kalau Bu Sarah itu bukan pelaku sebenarnya.
Terus ya udah.
Nino minta ceritain semuanya.
Ceritain sama orang gak kenal.
Cuman Nino ngasih kartu nama ke aku.
Ya, setelah aku pikir-pikir, kayaknya nggak adil deh buat Bu Sarah.
Kalau memang bukan dia pelakunya, kenapa harus dia menerima ganjaran semua ini?
Jadi desisi terbaik ya hubungi Nino.
Agar polisi bisa menangkap pelaku sebenarnya.
Angga sempat cerita soal ini ke saya.
Tapi ceritanya belum selesai, Ma.
Iya, emang aku belum cerita lengkap juga sama Kak Angga.
udah selesai ceritanya
udah selesai ceritanya

Kayaknya saat ini kalau Anda tidak suka sama saya.
Mungkin bisa dikesampingkan.
Kita fokus sekarang soal penyelidikan.
Sepertinya sekarang Anda benar-benar berbalik arah ya.
Anda sekarang ingin membongkar semua kebohongan istri Anda.
Yang Anda bela dulu.
Saya harus ungkap semua itu.
Terlepas dia Elsa atau bukan.
Seperti yang saya bilang tadi.
Setelah satu kebenaran terungkap.
Saya akan kejar terus kebenaran berikutnya.
Terus saja Anda berharap dan bermimpi.
Jadi Bu Sarah masih menyangkalnya?
Dengar bersama.
Kalau Bu Sarah masih menyangkalnya,
Kami akan menggali bukti baru.
Karena ada seorang saksi.
Yang melihat Bu Elsa pada malam itu.

Nguber sesuatu barang.
Di suatu taman.
Ya Allah, apalagi ini?
Kagetin aja sih.
kenapa pakai nabrak
Nabrak.
Loh, kamu yang nabrak mama.
Kamu yang teriak.
Bikin mama kaget deh, Elsa.

Aku mau buang sampah dulu.
Jangan.
Kantongan itu berisi barang bukti Elsa.
Ya.
Bu Sarah masih tetap di tahanan.
Sampai semuanya jelas.
Bu Sarah tidak diperbolehkan.
Menggunakan fasilitas komunikasi.
Demi proses semua penyelidikan ini.
Sebaiknya kita berangkat saja sekarang, Pak. Ibu Parti, tolong.
Bawa Bu Sarah kembali ke tahanan. Siap, Pak.
Sebentar, Bu.
Tolong ya.
Pak Surya dan Bu Andin.
Mari kita berangkat ke Taman Seruni sekarang.
Masih tetap gak mau ngaku, Mas.
Mama Sarah berkelit apa lagi?
Buktinya sudah begitu jelas.
Bu Sarah memang belum mau mengakui.
Tapi kami tetap akan melanjutkan penggalian di Taman Seruni.
Siapa tahu bukti yang dibicarakan oleh Bu Olivia bisa mutlak.
Yang menjadikan Bu Sarah bisa mengakui semuanya.
Terima kasih banyak buat.
Keterangan yang kamu berikan.
Saya rasa keterangan kamu sudah.
Sudah sangat membantu.
Sekali lagi terima kasih banyak buat waktunya.
Kalau kamu pulang.
Udah pesen ojek juga kok. Ya udah kalau gitu hati-hati ya.
Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Kalau makasih kebanyakan nanti gue gak bisa balikin.
Terima kasih banyak sudah membantu ya.
Sama-sama, Kak Al.
Kalau selama ini sikapku bikin Mbak Andin gak nyaman.
Kalau aku udah curiga sama kamu. Udah datang.
Ya udah kalau kayak gitu aku.
Permisi dulu ya.
Ayo Pak, berangkat.
Pusing banget mikirin hubungan saya sama Jenny.
Yang makin hari makin kusut.
Undangan udah jadi lagi.
Dan harus dibagiin.
Ini undangan pertunangan kalian yo.
Bagus sekali undangannya, Ren.
Kasih buat itu.
Gak usah, Ma.
Mama gak usah undang saudara-saudara.
Ini kan cuma tunangan doang.
Biar mereka itu tahu.
Kalau kamu sama Mbak Jen itu.
Dan ini buat juga Mbak Jen itu.
Diperkenalkan ke saudara-saudara kita.
Sama temen-temen mama.
Itu calon istri kamu loh.
Banyak loh, Ren.
Teman mama tuh ada.
Kamu juga jangan lupa.
Kasih juga buat bos kamu, Pak Al.
Jangan lupa undangannya.
Undang dia dan keluarganya ya, Ren.
Mama ambil dulu, oke?
ini bener ya
Kenapa sih, Rick?
Gue bakal terus-terusan nih.
Kalau nggak diangkat.
Gue lagi gak mau diganggu, Rick.
Bener dugaan gue, Sa.
Gue bukannya mau ganggu lo kok.
Omongan gue tadi siang.
Kalau selama ada gue,
Lo gak bakal sendiri, Sa.
Pergi jauh dari hati. Ku coba.
Di kamu. Udah lah, Rick. Ngapain sih? Udah ya. Sa, please jangan ditutup teleponnya ya.
Lo gak mau nunjukin muka lo juga gak apa-apa.
Lo gak mau ngeliat gue juga gak apa-apa, Sa.
Jangan keras kepala, Sa.
Jangan terlalu gengsi.
Gue tahu rasanya, Sa.
Semua orang yang berada di posisi sulit kayak lo.
Itu pasti butuh teman, Sa.
namun ku sadar diri
namun ku sadar diri hatiku di kamu
saatu tempat untuk t dela
karena anda kita
butuh kata terima kasih
dan ini adalah
sekarang kita tembapan
Gak ada yang peduli sama gue.
Padahal dalam keadaan terpuruk kayak gini.
Gue bener-bener butuh didampingin sama orang yang gue cintai.
Kenyataannya nol besar.
Yang peduli sama gue.
Kok baru pulang sekarang?
Iya, habis makan sama temen, Pak.
Ini ada flash disk dari fotografer kalian kemarin.
Dalam flash disk ini.
Kamu pilih beberapa foto yang terbaik.
Karena diperlukan nanti di venue acara pertunangan kalian.
Pak minta secepatnya.
Karena mau dicetak ukuran besar.
Ya sekarang dikerjain.
Sekarang banget, Pa.
Kenapa nggak ntar aja kalau aku udah ketemu sama Randy ya?
Ya harus dicetak sekarang.
Mau ditunda kapan lagi?
Waktunya sudah mepet.
Tugas kamu pilih beberapa foto yang terbaik.
Randy, dia pilih yang mana?
Mungkin dia punya foto favorit.
Karena harus taruh di venue kamu nanti kan.
Iya, oke, Pak.
Sekarang ya, Jin, Papa tunggu.
Yaudah kalau gitu aku ke kamar dulu ya.
Kenapa ya sampai detik ini saya masih nggak kebayang gimana caranya menghentikan semua ini.
Tapi kalau nggak dihentikan.
Aku kalau Bu Sarah tuh bukan pelakunya. Oke. Jadi sebenarnya.

Malam ini. Saya bingung. Kamu aja deh yang milih. Jenny itu orangnya cantik.
Kenapa saya harus panik ya?
Kalaupun memang harus saya nikah sama Jenny.
Ini kan dari awal memang.
Foto yang pertama aja.